Sudah lebih dari 10 tahun ini air Kali Gude Ploso di Jombang, Jawa Timur berubah warna menjadi hitam pekat dan berbau busuk.
Air Kali Gude Ploso tersebut diduga tercemar limbah industri, namun Dinas Lingkungan Hidup kesulitan.
Lantaran tidak bisa melakukan pengawasan selama 24 jam.
Namun apabila terbukti akan diberikan sanksi tegas.
Di Jombang, Jawa Timur, sebutan Kali Item patut disematkan pada Kali Gudoploso.
Setiap memasuki musim kemarau, air Gude Ploso ini selalu berubah warna menjadi hitam pekat.
Tak hanya itu, bau yang ditimbulkan juga begitu menyengat.
Salah seorang warga mengaku saat sebelum tercemar air kali Gudeploso ini sering kali bisa menjadi tempat mandi warga dan pasirnya bisa dimanfaatkan.
Namun sejak lebih dari 10 tahun ini tak lagi bisa dimanfaatkan sama sekali lantaran sudah tercemar.
Pasirnya bisa diambil. Airnya bening gitu Pak ya.
Itu hasilnya itu bisa diambil. Sekarang nggak bisa.
Kasih buat mandi orang-orang biasa.
Kira-kira sudah puluhan tahun, belasan tahun, Pak.
Ya mungkin sekitar ya 10 tahun lebih. 10 tahun.
Menanggapi hal itu, Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Jombang tidak bisa berbuat banyak.
Lantaran tidak bisa melakukan pengawasan selama 24 jam.
pihaknya baru bisa berubah
Bisa memberikan sanksi tegas apabila ada industri yang kedapatan membuang limbahnya melebihi baku mutu.
Kalau memang mereka terbukti melakukan pelanggaran, artinya gini.
Kalau memang hasil analisa ketika dilakukan pengujian melebihi baku mutu misalnya, ya pasti kita akan berikan sanksi.
Dari data Dinas Lingkungan Hidup Jombang, terdapat sejumlah industri yang membuang limbahnya ke aliran Sungai Gudeploso.
Yang merupakan saluran sekunder meski sudah memiliki pengolahan limbah.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.